Sekolah diliburkan, tetapi belajar di rumah.
Nampaknya pengumuman ini tidak diindahkan para pelajar yang terjaring razia Satpol PP Kota Banjar, Jawa Barat.
Dalam razia yang digelar pada Senin siang, petugas mendapati sekitar 50 pelajar.
Justru tengah asyik bermain game daring atau game online di sejumlah warung internet.
Tak hanya pelajar SMA, banyak juga pelajar SMP dan sekolah dasar yang tidak belajar di rumah.
Saat libur sekolah antisipasi wabah corona.
Jadi yang tadinya belajar di rumah ya ternyata mereka, nah ini saya juga minta bantuan ke para orang tua.
Agar pengawasan adik-adik atau anak-anaknya itu harus betul-betul diperhatikan di lingkup keluarganya.
Untuk menjaga dan terhindar daripada penularan virus corona ini.
Menyadari tindakannya salah, sejumlah pelajar ini sempat ketakutan ditangkap.
Mereka pun berjanji akan belajar di rumah asal tidak dilaporkan ke orang tuanya.
Selain diberi penjelasan, para pelajar juga didata identitasnya untuk disampaikan kepada sekolah dan orang tua.